Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar alias Cak Imin terus bermanuver jelang pemilihan Presiden 2019.
Caimin bahkan mengingatkan Joko Widodo akan kalah dalam kontestasi Pilpres 2019.
Jika tidak bersanding dengan dirinya atau Caimin sebagai calon wakil presiden.
Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar dan Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan.
Terlihat akrab dalam acara milad ke-86 Pemuda Muhammadiyah di Jakarta Sabtu lalu.
Zulkifli Hasan yang merupakan Ketua MPR merupakan kader Muhammadiyah.
Menurut Muhaimin, Jokowi bukanlah berasal dari kalangan Islam.
Ketua Umum PKB ini khawatir Jokowi bisa saja kalah jika tidak berdampingan dengan dirinya dalam Pilpres 2024.

Saya cuma bisa mengingatkan kalau bukan saya dikhawatirkan bisa kalah.
Kan ada Pak Romi juga. Apa? Ada Romi juga, ada AHY juga. Ya.
Ya, banyak survei yang variasinya beda-beda ya.
Kalau Pak Jokowi dan AHY kan sama-sama ceruknya.
Bukan.

Senada dengan Cak Imin, Ketua Umum PAN Zulkifli.
Hasan menyebutkan Muhaimin Iskandar sudah pantas maju sebagai calon wakil presiden untuk Joko Widodo.
Zulkifli menilai Jokowi akan salah jika tak memilih tokoh NU itu sebagai pendampingnya nanti, seperti dilansir detik.com.
Pernyataan Zulkifli Hasan terkait suara ulama di belakang sosok Cak Imin seolah mempertegas penjelasan Cak Imin dalam wawancara spesial Prime News Februari lalu.
Muhaimin menilai suara ulama dan kiai masih terbelah terkait sikap di pemilihan presiden 2019 mendatang.
Kalau mau jujur saya sampaikan, ini belum pernah saya sampaikan ke Pak Jokowi dan teman-teman pendukung Pak Jokowi.
Kalau jujur saya sampaikan, di kalangan ulama dan kiai itu masih terbelah.
Sebelah ada yang sangat pokoknya apa pun Pak Jokowi.
Tapi ada juga sudah saatnya alternatif.
Itu kalau Itu juga banyak juga.
Banyak juga, banyak juga.
Terutama di Jawa Timur, Jawa Tengah.
Nah, ini belum pernah saya sampaikan.
Nah, ini rahasia sebetulnya, tapi nggak apa-apa saya sampaikan di sini. Iya.
Bahwa masih ada dialektika di dalam tubuh kalangan NU dan PKB.
Muhaimin Iskandar dikenal sebagai sosok yang terbilang rajin dalam mempromosikan dirinya sebagai cawapres Jokowi di Pilpres mendatang.
Terakhir, Caimin menghadiri deklarasi dan peresmian Posko Jokowi Muhaimin atau JOIN di Denpasar, Bali.
Namun, langkah Caimin untuk maju sebagai pendamping Jokowi tidaklah mudah.
Hingga saat ini, Jokowi didukung oleh sejumlah partai yang belum tentu menerima pencalonan Cak Imin sebagai calon wakil presiden.
Benarkah sebagai calon petahana Joko Widodo bisa kalah jika tak menggandeng Muhaimin Iskandar alias Cak Imin sebagai calon wakil presiden?
Apa faktor dan analisis politiknya?
Kami membahasnya malam ini dengan Wasekjen Partai Golkar Ratu Dian.
Selamat malam, Ibu.
Terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada analis komunikasi politik Emrus Sihombing.
selamat malam bang emrus
Selamat malam, Bang.
Dan melalui sambungan satelit di gedung DPR RI, Wasekjen PKB Daniel Johan.
Selamat malam, Bang Daniel.
Selamat malam semuanya.
Baik, sebelum kita mulai kita simak kembali pernyataan lebih lengkap dari Muhaimin Iskandar atau Cak Imin tentang Jokowi atau Joko Widodo bisa kalah jika tak menggandeng dirinya sebagai calon wakil presiden.
Oke, udah pasti ya.
Nggak akan ada poros-poros baru yang akan mengambil Cak Imin untuk cawapres.
Sampai hari ini belum ada yang menghubungi dan mengajak.
Kalau ada partai lain yang ingin juga menjadi cawapres Jokowi bagaimana Pak?
Saya cuma bisa mengingatkan kalau bukan saya dikhawatirkan bisa kalah.
Tapi kalau AHY juga cawapresnya tinggi, Pak.
Ada Romi juga.
Ya.
Ya, banyak survei yang variasinya beda-beda ya.
Kalau Pak Jokowi dan AHY kan sama-sama ceruknya.
Bukan kalangan Islam gitu ya.
Bang Daniel Johan, bagaimana hitung-hitungan tentang klaim jika tanpa Cak Imin begitu?
Pak Jokowi sebagai calon petahana presiden ya.
Itu bisa kalah jika tanpa Muhaymin Iskandar.
Apa ya faktor yang paling dominan yang dimiliki Cak Imin sehingga Pak Jokowi itu sangat tertopang dengan adanya Cak Imin ini?
Ya, pertama itu dari pengalaman Pilpres kemarin.
Termasuk yang diakui oleh Pak Hatta bahwa saat itu kemenangan Pilpres sebenarnya sangat ditentukan oleh posisi PKB.
Jadi Pak Hatta pernah menyampaikan seandainya waktu itu PKB.
Pak Hatta Rajasa maksudnya ini?
Ya, kita meyakini Prabowo Hatta yang menang.
Yang kedua, PKB itu sebagai partai kelas posisi menengah.
Sebenarnya sebagai partai posisi menengah.
Menentukan bandul proses kemenangan pilpres siapa pun calonnya nanti.
Ketiga, sebagai partai yang dilahirkan dari rahimnya Nahdlatul Ulama.
Tentu mempunyai basis akar yang sangat jelas.
Dan pemilih PKB yang hampir 12 juta itu menjadi ukuran yang terpenting.
Ya, Bang Daniel.
Kalau kemudian Anda sempat kutip tadi pernyataan dari Pak Hatta ya.
Pak Hatta Rajasa dalam hal ini.
Pasangan Prabowo Hatta ketika 2014 lalu menghadapi Pak Jokowi JK begitu ya.
Apakah itu masih bisa dijadikan acuan, Bang Daniel?
Karena itu kan terjadi pada tahun 2014.
Kali ini akan berlangsung pada 2019.
Akan ada, bukankah akan ada perbedaan atmosfer politik, dinamika politik yang memang akan berbeda di setiap waktu?
Ya tentu.
Tapi 12 juta pemilih.

Posisi Nahdlatul Ulama, posisi PKB itu kami yakini tetap menjadi penentu nanti.
Baik, kira-kira kemudian kalau disebutkan bahwa posisi Nahdlatul Ulama sebagai penentu begitu ya.
Dan kegairahan keislaman.
Mungkin bisa Anda ceritakan sedikit dulu.
mungkin bisa anda ceritakan sendiri pak hatta
Yang bagaimana sih yang kemudian bahwa ini mengarah kepada Pak Muhaimin Iskandar?
Maksudnya simbolnya itu adalah Pak Mohaimin Iskandar?
Ya, pertama Cak Imin tentu seorang santri.
Kedua, Cak Imin itu seorang muslim yang kuat.
Tetapi pada saat yang sama dia juga seorang nasionalis.
Sehingga kita berharap Cak Imin bisa menjadi penengah di antara dua kekuatan ini.
Antara kekuatan nasionalis dengan kekuatan yang Muslim.
Baik, Bang Daniel Johan, kita tahan dulu sampai di situ ya.
Kita akan break terlebih dahulu.
Prime News masih akan segera kembali.
Kita akan dengarkan pendapat dari Golkar dan juga dari analis komunikasi politik.
Baik, saya akan sekarang lanjutkan penjelasan dari Pak Daniel Johan tadi ya.
Saya ingin lanjutkan ke Bu Ratu Dian.
Jadi bagaimana Golkar melihat hal semacam ini selain mungkin ya itu pasti hak dari partai politik.
Tapi sebagai partai koalisi misalnya di dalam dan sudah mendeklarasikan dukungan kepada Pak Joko Widodo.
Kekhawatiran tentang Pak Jokowi bisa kalah kalau nggak menggandeng Muhaymin, Golkar setuju tidak?
Itu kan.
Analisis atau argumentasi yang dilakukan oleh Pak Muhaimin selaku calon wakil presiden.
Tentunya ini sah sah saja dia lakukan itu.
Karena yang namanya dalam kontestasi berpolitik ini tidak boleh kata khawatir.
Gitu kan. Tidak boleh kata khawatir.
Tidak boleh kata khawatir, dia harus optimis gitu ya.
Kalau memang Cak Imin bilang ke saya pasti kalah atau akan menang, itu akan lebih menarik gitu.
Karena yang namanya berkontestasi atau kompetisi.
Jadi kalau khawatir kalah, kalimat itu mungkin bisa bersayap.
Khawatir karena nggak dianggap atau khawatir tidak dilakukan pendekatan.
Jadi maksudnya bagaimana? Lebih baik Cak Imin misalnya mengatakan Pak Jokowi akan kalah kalau tanpa saya begitu?
Ya, seperti itu akan lebih elegan ya.
Kalau Golkar sendiri kan punya aturan main.
Kalaupun Pak Jokowi akan memilih dan menentukan calon wakil presidennya.
Itu kan dibicarakan di partai koalisi.
Dia tidak akan serta merta menentukan.
Saya loh yang akan cocok jadi pendampingnya.
Kalau bukan saya akan kalah.
Kalau tidak bukan saya kalah, itu kan boleh-boleh saja.
Namanya dalam dunia politik itu namanya melakukan manuver politik.
Hari ini Caimin saya kira adalah tokoh muda yang mungkin juga bisa diperhitungkan dalam kancah politik.
Tapi saya kira Cak Imin juga tokoh muda yang bisa membaca ke depan.
Toh kalaupun misalnya ini tidak jadi pendamping.
Jokowi, dia pasti punya alasan lain untuk menentukan sikap selanjutnya.
Tapi dari perhitungan Anda sendiri kalau memang dengan kondisi politik yang seperti saat ini ya.
Tadi kalau sempat disinggung oleh Bang Daniel Johan dari PKB.
Ada kegairahan keislaman yang meningkat akhir-akhir ini.
Kemudian Caimin dianggap sebagai tokoh yang bisa mewakili representasi dari kondisi yang seperti itu.

Sementara di antara beberapa calon yang lain yang ceruknya sama misalnya.
pasangnya sama misalnya kalau tadi disinggung oleh cak imin sendiri ya soal aha ini dan sebagainya
Ceruknya sama begitu.
Nah, Anda setuju tidak kalau memang kemudian faktor dari Mohaimin Iskandar dan PKB ini menjadi faktor yang penting bagi pemenangan Jokowi?
Saya kira gini, ke depan bangsa Indonesia ini tidak bicara ceruk yang kecil.
Atau bicara ceruk yang menasional, tetapi bicara kepresidenan.
Ini bicara luar negeri, bicara bilateral, bicara aspek hukum, aspek industri, aspek.
Ekonomi dan aspek pendidikan.
Yang tentunya bagian itu adalah bagian yang pasti akan difikirkan oleh calon wakil presiden.
Yang memang Golkar sudah menentukan.
Maksudnya bukan hanya mencari calon wakil yang bisa untuk pemenangan saja begitu.
Ya, tentunya memang salah satu elektabilitas calon presiden kan penting gitu ya.
Tapi di antara faktor faktor lain ini menjadi sebuah substansi yang harus dipikirkan Pak Jokowi.
Saya yakin Pak Jokowi juga akan menentukan setelah ada keputusan dari partai koalisi.
Cukup mengganggu nggak sebenarnya sih apa yang terus disampaikan Cak Imin ini bagi Golkar?
Saya kira Golkar tidak merasa terganggu ya, karena jujur kalau misalnya bicara tentang politik.
Ini kan dinamika yang dibangun.
Kalau Caimin tidak melakukan semacam gerakan gerakan seperti ini.
Pak Jokowi juga tidak bisa menilai.
Misalnya Pak Erlangga juga akan melakukan hal yang sama.
Sudah dilakukan belum sama Pak Erlangga?
Saya kira Pak Erlangga udah melakukan terobosan-terobosan dengan melakukan tindakan yang positif.
Untuk membangun negara ini.
Menjadi negara yang ke depan akan menjadi negara industri yang bisa mewakili seluruh bangsa di seluruh dunia.
Saya kira ini salah satu poin yang dilihat oleh Pak Jokowi sebagai salah satu prestasi positif menurut saya.
Persepsi positif Pak Erlangga atau Cak Imin ini tadi?
Kalau saya tadi bilang bicara Pak Erlangga.
Kalau tadi Cak Imin kan bicara tentang bagaimana kalau misalnya Pak Jokowi tidak ngambil Cak Imin.
Ini akan kalah.
Nah, ini kan.
Sementara yang dilakukan Pak Erlangga yang berbeda, hal yang berbeda, manuvernya berbeda.
Masing-masing calon wakil presiden kan punya karakter yang berbeda.
Dan ini tentu harus bisa diperhitungkan oleh Pak Jokowi.
Dari Bang Emrus sendiri menilai seperti Pak, ini kan sudah beberapa kali ya.
Bahkan kemudian sempat disinggung dari Pak Muhaymin sendiri, Cak Imin sendiri.
Ketika saya wawancarai khusus menyebutkan bahwa ulama di Jawa Timur, Jawa Tengah sendiri juga sekarang masih terbelah.
Artinya memang figur Muhaimin inilah yang kemudian yang bisa mempersatukan suara ulama yang.
Ya tadi mungkin bisa menjadi faktor pemenang bagi Joko Widodo, terutama dengan klaim Nahdlatul Ulama 12 juta orang itu tadi.
Baik, saya akan jawab secara akademik gitu ya.
Bahwa pesan komunikasi politik termasuk yang disampaikan Cak Imin itu tidak berada di ruang hampa.
Tidak berada di ruang hampa.
Ada syarat dengan kepentingan di sana.
Artinya sebagai seorang pimpinan partai.
Atau politisi bagaimanapun ingin berkuasa.
Salah satu untuk berkuasa tentu dipasangkan menjadi calon presiden atau calon wakil presiden.
Itu hal yang lumrah dilakukan.
Hanya saja apakah gaya komunikasi yang dilakukan Caimin ini nyaman bagi Joko Widodo?
Nah, sepanjang yang saya tahu, Pak Joko Widodo ini kan berlatar belakang Jawa.
Dari segi kajian komunikasi lintas budaya atau komunikasi kebudayaan atau budaya.
High context.
Itu artinya tidak langsung eksplisit dia sampaikan seperti ini.
Seperti yang disampaikan oleh Cak Imin.
Cak Imin ini adalah kalau kita lihat apa yang disampaikan itu termasuk adalah low context.
Kalau enggak kalah.
Sementara budaya Jawa itu adalah high context.
Dan kelihatannya itu sepertinya tidak diinginkan oleh Pak Joko Widodo.
Orang-orang yang melakukan tindak komunikasi seperti ini.
Indikasinya dari mana Anda melakukan itu?
Kenapa saya mengatakan begitu?
Karena tidak pernah Pak Joko Widodo menyampaikan.
Dia selalu menyampaikan dengan bahasa tingkat tinggi.
Atau kalau boleh kita katakan itu pada level yang sifatnya konseptual.
Artinya manusia bisa memahami sendiri apa yang diinginkan oleh Pak Joko Widodo.
Tidak secara eksplisit seperti ini.
Namun demikian, ada sisi lain yang memang diuntungkan.
Ketika Pak Caimin mengatakan ini.
Karena ini suatu gaya anak muda, kaum milenial.
Jadi saya melihat ada sisi lain yang direbut oleh.
Caimin.
Nah, itu kemudian menurut Anda apakah memang sangat bisa kemudian.
Mendongkrak elektabilitas dari PKB.
Dengan munculnya Caimin yang menyimbolkan seperti itu.
Untuk menaikkan elektabilitas sebagai partai gitu dengan ucapan itu.
Kita masih ingat dulu ketika Caimin mengatakan merangkul Rhoma Irama.
Saya kira itu bisa mendongkrak.
Ini juga sepertinya beliau ulangi.
Tentu bukan tokohnya Rhoma Irama.
Tapi tokohnya adalah Joko Widodo.
Dengan mendampingi dengan dia sebagai calon wakil presiden.
Jadi ini ada tujuan ke sana.
Tetapi kalau kalkulasi politik gitu ya.
Apakah dia menjadi calon wakil presiden?
Saya kira masih jauh.
Kenapa saya mengatakan itu?
Teman-teman yang bergabung di koalisi nanti.
Contoh kita lihat suara urutan kedua.
Apakah Golkar rela melepas itu seperti itu?
Karena bagaimanapun mereka akan menunjukkan kekuatan mereka.
Kemudian kalau dikatakan bisa merangkul partai tertentu.
Misalnya atau kekuatan Islam misalnya.
Saya pikir di partai-partai nasionalis.
PDI Perjuangan, Golkar, Nasdem dan lain-lain.
Ada juga orang-orang santri di sana.
Jadi tidak terselalu kalau Partai Nasionalis memiliki kekuatan.
Jadi di Golkar maupun di PD saya tahu persis.
Di Nasdem ada juga orang-orang santri di sana.
Artinya bisa juga ini merangkul.
Nah, namun demikian biasalah.
Sebagai suatu sebagai.
Menyampaikan seperti Ibu katakan.
Wajib itu dilakukan.
Bu Ratu, kalau kemudian tadi.
Sempat disinggung oleh Pak Daniel Johan.
Bahwa berkaca dari pengalaman Pilpres.
PKB lah menjadi partai yang penentu kemenangan dari pasangan Joko Widodo Yusuf Kala saat itu.
Walaupun saat itu Golkar berada di sisi yang lain ya.
Apakah Anda melihat ini sebagai sebuah hal yang memang fakta?
Kalau dibilang fakta atau benar.
Fakta atau benar sama kan ya.
Fakta atau misalnya ini.
Bukan fakta gitu.
Pada kenyataannya kita sudah melihat.
Kondisi real di lapangan memang salah satu kekuatan pada saat Jokowi memenangi itu.
Adalah partai-partai yang belum menentukan haknya.
Pada saat itu memang bargaining posisi itu menjadi sebuah tawaran bagi partai-partai yang tidak mendukung calon presidennya dan calon wakil presidennya.
Sehingga pada saat.
Penentuan elektabilitas Pak Jokowi naik.
Naik. Ini otomatis kan yang namanya partai-partai waktu itu dianggap menengah ya.
Mampu membaca situasi itu.
Dia harus melakukan pendekatan secara politik dan melakukan pendekatan untuk merapat.
Golkar pada waktu itu juga membaca itu sebagai dinamika ya.
Ketika hari ini saja ada opsi atau poros tengah atau poros pinggir atau poros ini.
Yang selalu akan muncul pada saat.
Ee.
Kemenangan itu akan muncul.
Saya kira ya Golkar juga harus bisa membaca ini.
Bahwa kemenangan itu.
Jadi benar waktu itu PKB memang menjadi faktor penentu Anda.
Saya kira banyak penentu ya.
Saya kira banyak penentu ya.
Salah satunya mungkin iya.
Tapi kita juga melihat kondisi real di lapangan.
Masyarakat pada waktu itu kan menginginkan perubahan.
Saya kira itu.
Nanti kita akan lanjutkan lagi.
Kita harus jeda terlebih dahulu ya, Bang Daniel.
Dan tetaplah bersama kami.
prime news masih akan segera kembali
Baik, saya kembali ke Bang Daniel Johan.
Bang Daniel Johan, ini kemudian ada sempat beberapa beredar.
Dan juga sempat dibahas begitu ya.
Beberapa waktu sebelumnya.
Bahwa pernyataan-pernyataan yang kerap disampaikan oleh Cak Imin ini.
Atau Pak Muhaymin Iskandar ini.
Lebih pada untuk mendongkrak suara PKB.
Karena memang kita tahu bahwa pemilu legislatif dan pemilu presiden berjalan bersamaan.
Atau kerap yang mungkin disampaikan oleh sejumlah pengamat politik.
Bahwa ini adalah soal coattail effect sebenarnya.
Sehingga banyak harus ada figur figur yang terus bermunculan.
Entah itu dalam konteks pernyataan pernyataan yang menarik.
Atau menuai polemik misalnya.
Dan kemudian sering disampaikan.
Sehingga dapat menjadi figur dari konstituen bagi partai partai yang sedang dipimpinnya itu.
Bagaimana pendapat Anda soal ini?
Ya tentu saya sebagai kader, kalaupun itu yang terjadi.
Ya, saya sangat bersyukur.
Karena kan ketua umum partai siapa pun partainya.
Harus punya cara, harus punya dedikasi.
Memikirkan bagaimana partainya besar.
Ya, Bang Daniel, kalau kemudian disebutkan bahwa Caimin ini kemudian banyak sekali melontarkan pernyataan-pernyataan.
Kalau tanpa dirinya maka bisa kemungkinan bisa kalah Pak Jokowi dan lain sebagainya.
Terus dalam beberapa waktu sebelumnya saya mewawancarai khusus Caimin.
Terkait dengan ulama yang terbelah di Jawa Timur, Jawa Tengah.
Masih menunggu apakah Pak Jokowi terus.
Ataukah mencari calon lain secara alternatif?
Ini kerap disampaikan.
Ada datang kritik juga dari beberapa.
Beberapa pendukung partai.
Beberapa pendukung dari Pak Jokowi dari sejumlah partai lain.
Yang menyatakan lebih baik PKB deklarasikan dulu dukungan terhadap Pak Jokowi.
Ya, nanti PKB akan deklarasikan di Muspimnas nanti, Mas.
Artinya apakah memang kemudian wajar saja meminta Pak Jokowi menggandeng Caimin?
Tetapi sementara deklarasi kepada dukungan kepada Pak Jokowi belum dilakukan.
Kalau.
Saya lebih milih nggak usah deklarasi tapi sudah bergerak konkret.
Mensosialisasikan Pak Jokowi sampai ke basis-basis.
Ketimbang deklarasi terus tidak melakukan apa-apa.
Meskipun ya partai lain juga melakukan.
Maksudnya tidak melakukan apa apa itu contohnya siapa?
Enggak, meskipun juga mereka melakukan.
Tetapi saat ini yang benar-benar intensif dari hari ke hari.
Setiap hari selama 3 bulan melakukan sosialisasi ya.
PKB salah satunya.
Oke, jadi intinya tidak masalah tidak melakukan deklarasi.
Tapi begitu deklarasi lalu melakukan aktivitas politik.
Begitu Bu Ratu, Anda setuju tidak?
Saya sih sebenarnya gini ya, mungkin terbalik dengan Pak Daniel ya.
Dalam posisi apa pun yang namanya berdemokrasi pada saat ini itu.
Kita butuh yang namanya pengakuan.
Di mana pengakuan ini.
Menjadi salah satu pintu masuk.
Proses masuk untuk mendekatkan kepada seseorang itu kan.
Tidak serta merta melakukan gerakan-gerakan di bawah.
Mungkin itu cara PKB.
Tapi cara-cara kami yang kami lakukan.
Fatsunnya seperti itu.
Kita melakukan deklarasi, kita mengatakan bahwa.
Deklarasi dukungan dulu.
Ya, kita dukungan dulu. Baru melakukan pendekatan.
Untuk menyodorkan calon wakil presiden.
Seperti itu. Kalau istilah kita bertamu itu kan.
Kita enaknya gitu. Ketok pintu dulu.
Kemudian diberikan kesempatan, ada sinyal.
Kemudian kita deklarasikan.
Karena politik hari ini kan sah sah saja melakukan hal yang demikian.
Atau yang paling ujung duluan yang bicara gitu ya.
Dalam konteks ini Partai Golkar menganggap bahwa.
Sebaiknya PKB melakukan hal yang sama.
Karena jujur kalau kita melihat irisan dari pergolakan politik.
Ini akan sudah kebaca ini.
Kue A, kue B, kue C.
Nah, kalau misalnya ini terjadi.
ini akan sudah memulai untuk berjalan kemana
ini akan membuat suatu kekuatan
Seandainya PKB melakukan dalam waktu dekat melakukan deklarasi.
Itu akan lebih membuat kita confident untuk melakukan gerakan-gerakan selanjutnya.
Dan tentunya partai koalisi juga akan menentukan.
Oke, baik. Catatan Anda terakhir, Bu.
Baik, ini persoalan deklarasi atau tidak deklarasi.
Sangat tergantung kepada kepentingan politiknya.
Dari masing-masing partai.
Bisa saja memang seperti yang dilakukan oleh PKB.
Karena ini bisa menjadi bargaining position.
Untuk tawar menawar.
Bisa itu dalam bentuk dipasangkan.
Atau boleh jadi akan diikut sertakan di dalam kabinet.
Lebih banyak lagi.
Atau bisa juga seperti Golkar.
Baru mereka memberikan dukungan.
Atau bekerja dalam mesin politik bisa jalan.
Ini sangat tergantung daripada dinamika.
Kondisi partai tersebut.
Dalam relasinya dengan kekuasaan.
Jadi kalau memang relasinya dengan kekuasaan itu adalah.
Menguntungkan mereka deklarasi dulu.
Maka mereka akan deklarasi.
Jadi saya melihat bahwa.
Muhaimin sampai sekarang.
Atau katakanlah PKB belum memberikan suatu dukungan.
Karena belum real.
Kompromi-kompromi politik di belakang layar.
Menurut Anda wajar saja ini tidak?
Wajar saja dalam politik.
Jadi ibarat ini PKB bermain layang-layang ini.
Jadi saya baru mendukung.
Kalau saya dapat calon wakil presiden.
Bisa juga ke jumlah kabinet.
Karena memang politik itu adalah.
Saya dapat apa, kamu dapat.
Pasang call tinggi dulu ya.
Oke, baik, terima kasih atas ulasannya pada malam hari ini.
Baik, Ibu Ratu Dian.
Dan juga Pak Daniel John.
Atas waktunya bergabung bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan Prime News masih akan segera kembali setelah jeda berikut.